Sekarang, bantu kami keluar dari ini, Raden. Iya, Syekh. Tadi aku melakukan kalimat syahadat tiga tiga.
Sekarang tanganku terikat. Aku tidak bisa melakukannya. Syekh, kita harus menyatukan kekuatan.
Untuk membantu membuka tali gaib ini.
Kini giliranku untuk mengeluarkan kita dari gelembung ini.
Apa yang terjadi?
Kenapa jurus ini tidak lagi mempan untuk gelembung ini?
Raden, mungkin Dewi Samudra melipat gandakan kekuatan gelembung ini, Raden.
Kalau begitu, mari kita bersama-sama menyatukan kekuatan kita untuk membuka gelembung ini. Baik, Syekh. Raja Api.
Sampai mati pun tidak akan pernah aku lakukan.
Jadi kau masih mau bermain?
Sudah kukatakan, kau tidak punya pilihan lain.
Kau benar-benar keterlaluan.
Memang keterlaluan dalam memperjuangkan masalah ini, Kanda Siliwangi.
Cepat ikuti mantraku.
Apa yang harus kita lakukan, Syekh Guru?
Sihir di wilayah ini sangat kuat.
Sehingga ketika kita mengeluarkan kanuragan ilmu milik kita.
Maka ilmu itu akan memantul mengenai kita sendiri.
Tarik napas Raden.
Tenangkan diri terlebih dahulu.
Baru kita pikirkan.
Bacalah surat An-Nas.
Agar senantiasa kita terhindar dari perbuatan buruk, Raden.
Yang berasal dari jin dan manusia.
Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil.
Terima kasih ya Allah.
Sekarang aku tahu apa yang harus aku lakukan.
asyhadu anna wa rahmatullahi wa barakatuh
Kenapa kalian bisa lepas dari jerat?
Mari kita gabungkan kekuatannya.
Alhamdulillah sekarang Raden telah bebas.
Maafkan hamba berdua terlambat.
Kakek guru, Syekh Guru.
Seharusnya yang bilang maaf adalah aku.
Karena kalian berdua telah menyelamatkanku.
Terimalah hormatku.
Berterima kasihlah kepada Allah, Raden.
Karena hakikatnya Allah yang membebaskan Raden.
Kami berdua hanya sebagai perantara.
Prajurit.
Jaga tertidur di siang bolong.
Seperti mereka bukan tertidur biasa.
Sepertinya ada orang yang berilmu tinggi yang masuk.
Yang mau menyusup ke istana ini.
dan juga mencari tempat untuk mencari
pertama kali saya melihatnya
Aku akan mengambil senjata pusaka.
Di dalam ruangan penyimpanan senjata.
Untuk berjaga-jaga dari segala kemungkinan.
Tolong jaga ibunda.
Aku akan melindungimu dari sini.
Terima kasih banyak.
Sampai jumpa.